Terima kasih Anda masih di Viral bersama saya Prasidya Puspa.
Selanjutnya ini jadi perbincangan juga di lini masa, kasus obesitas kembali terjadi.
Seorang gadis berusia 15 tahun asal Lamongan, Jawa Timur mengalami masalah kegemukan dengan berat badan yang hampir 200 kg.
Selain tidak bisa banyak beraktivitas, sang gadis juga terpaksa berhenti sekolah.
Sylvia Dwi Susanti, 15 tahun, tinggal di Desa Cangkring, Kecamatan Buluk, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Berat badan Sylvia saat ini hampir 200 kg.
Karena masalah kegemukan itu, Sylvia hanya sempat sekolah hingga kelas 4 SD saja.
Terus setelah kelas 4 itu adik enggak sekolah lagi?
Kenapa dek kemarin ini kok nggak sekolah lagi?
Peningkatan berat badan Sylvia berawal ketika ia berusia 9 tahun.
Padahal Sylvia hanya makan dua kali sehari.
Sylvia pun lahir dalam kondisi normal dengan berat badan sekitar 4 kg.
Usaha mencari obat dari Jakarta itu.
Tapi ternyata bukan malah kurus, tapi malah.
Dengan berat badan yang hampir 200 kg itu,
Membuat Sylvia tak mampu berjalan.
Terlalu jauh.
Aktivitasnya pun terhambat.
Namun perekonomian keluarganya yang terbatas membuat Sylvia tak bisa berobat.
Orang tuanya hanya bisa berharap ada bantuan untuk Sylvia.
Dan harapan agar Sylvia bisa kembali ke sekolah.
Ya, sebetulnya obesitas ini seperti horor yang tidak disadari mengancam masyarakat kita.
Apalagi kalau di lini masa ya banyak netizen yang masih body shaming begitu.
Yang harusnya tidak bisa atau tidak perlulah dilakukan.
Komen-komen negatif seperti itu. Nah.